Sholat, pemerintah punya.
Ulama itu punya aturan. Lu Sekarang ikut pemerintah.

Nasib yang sama juga dialami pengurus Masjid Al-Amanah di Kecamatan Medan Satria, Bekasi.
Yang melarang jemaah bermasker di dalam masjid.
Jangan pakai masker, ini kan masjid.
Jadi kita ada perbedaan antara masjid dengan pasar.
Setelah dilaporkan ke Polsek Medan Satria,
Pengurus masjid akhirnya mengakui kesalahannya dan meminta maaf kepada korban.
Adapun dari pembicaraan saya kemarin.
Karena saya juga manusia, manusia yang penuh hilaf, penuh hilaf.
Roni Oktavian selaku korban memberi bantuan masker kepada pengurus masjid.
Dan meminta Nawir menjadi duta masker masjid.
Agar bisa mengkampanyekan protokol kesehatan di lingkungan masjid.
Kebijakan menjadikan pelanggar sebagai duta protokol kesehatan.
Ternyata menimbulkan polemik di media sosial.